Pesawat Susi Air yang membawa 5 penumpang terbakar di Bandara Paro, Distrik Paro, Kabupaten Nduga, Provinsi Papua Pegunungan.
Pesawat Susi Air yang berangkat dari Timika dan mendarat di lapangan terbang Paro dilaporkan terbakar pada Selasa pukul 10 waktu Indonesia Timur.
Pesawat Susi Air yang terbakar adalah jenis Pilatus Porter dengan nomor registrasi P4 PKBVY.
Pesawat sempat terlihat sedang melintas di atas lapangan Bandara Paro pada Selasa pagi.
Kabid Humas Polda Papua mengatakan pihaknya akan menyelidiki penyebab kebakaran dan dugaan sementara pesawat dibakar kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya.
Dan hingga saat ini Polres Nduga maupun pihak Susiar masih melakukan rapat koordinasi, mengingat lokasinya berada di daerah kelompok bersenjata.
Sementara itu, Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat, Organisasi Papua Merdeka menyatakan menyandra pilot maskapai Susi Air setelah membakar pesawat tersebut.
Mengutip cnnindonesia.com, kelompok bersenjata ini pun mengakui pembakaran pesawat Susi Air dilakukan oleh kelompoknya.
Menurut kelompok separatis ini, anggota TNI Polri tidak boleh menembak ataupun menginterogasi warga sipil Nduga karena yang melakukan pembakaran maupun penculikan adalah pihaknya di bawah pimpinan Egianus Kogoya.